Di sela-sela kunjungannya di Kabupaten Sumenep, Madura,
Menteri Sosial Republik Indonesia Kofifah Indar Parawansa.
Secara tegas akan maju ke dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur dua ribu.
Kofifa mengaku sejumlah partai politik sudah melakukan komunikasi intensif dengan dirinya.
Namun ia enggan menyebutkan partai apa saja yang siap mendukung pencalonannya.
Sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Karena itu, Kofifa menyatakan siap mengundurkan diri dari jabatannya sebagai Menteri Sosial.
Tapi yang jelas konfirmasi dari beberapa partai sudah Sudah cukup ya Bu ya koalisinya?
Kalau jumlah sesuai dengan persyaratan lebih dari cukup.
Bu, terkait Pilgub ada rencana mundur dari menteri nih kalau jadi maju nih? Loh.
Kalau nanti pada saatnya sudah diputuskan, sebelum pendaftaran sudah harus mundur.
Undang-undangnya begitu.
Meski sudah dua kali gagal dalam pencalonan.
Pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Kofifah tetap yakin peluangnya menuju kursi Jatim 1 tetap ada.
Ia berharap kali ini mendapat dukungan lebih besar dari warga Jatim.
Rencananya Ketua Muslimat NU ini hari ini akan mendaftarkan.
Mengikuti seleksi pencalonan gubernur yang diselenggarakan oleh Partai Demokrat.
Ahmad Rahman, Sumeneb.